Rum, gak apa-apa, Rum.
Gue gak sayang apa keponakan gue sendiri?
Pengen ngerujak juga.
Gue bikin bumbu.
Mau ngerujak aja gaya lo, Masya Allah deh.
Kayak apaan tahu.
Cing, ini kalau ada jambu airnya.
Segala urusan yang kita akan lakukan.
Ya kalau soal yang namanya nyumbang menyumbang tuh.
Aye mah dukung aja.
Tapi dengan hati yang ikhlas.
Emang pakai dukun, pakai saraf.
Ini mah apaan?
Nyumbang kalau pengen dibilang dermawan.
Ini dosa aja yang dapet.
Ya nggak pahala mah.
Abang kita nih ya, kalau pahala itu kagak berjendol.
Gak mungkin dia mau kasih sodako.
Masuk kagak lu?
Eh, Mahmud, masuk.
Ah, kagak mau.
Aye pengen supaya Rahmadi tahu nih.
Orang bayangannya keinjak minta bayaran dia.
Kurang ajar lu ya.
Kagak tau diri lu.
Tahu tuh, emangnya lo gak pernah pengeretan sama abang lo sendiri? Hah?
Kita mah ngeret warisan ayah sendiri ya.
Jadi sah dan wajar.
Sialan bener si Mahmud.
Bisa malu gua sama Ramadi. Aduh.
Udah deh Bang Po, sekarang sadar diri deh.
Anak sendiri diputusin pacaran.
Tawarin lagi orang yang lebih kaya lagi.
Nyumbang di panti asuhan.
Hebat juga sih empok sama abang nih.
Taktiknya kayak pelatih sepak bola Italia.
Iya, Abang, Aye masih tetap di sini kok.
Gak usah didengerin Rahmadi.
Dia tuh lagi stres.
Pake tuh mata.
Jadi kagak nyusahin orang tua nih.
Aduh, Umi pelan-pelan dong, Umi.
Saya ini yang keseleo nih.
Udah gitu diajakin ke rumah sakit juga sama si Ramadi.
Pakai kagak mau.
Iya Umi, tapi kan walaupun harus ke rumah sakit.
Rum gak mau lah gratisan.
Apalagi Bang Rahmadi yang bayar.
Lo tuh jadi anak susah diatur.
Ya udah, ntar Umi panggil dukun urut aja ya.
Kagak baik-baik ntar.
Bu Haji, assalamualaikum.
Ayo deh, silahkan duduk yuk.
Ini kita mau nawarin pinjaman kredit tanpa agunan.
Buat nambah modal toko Bu Aji biar tambah gede.
Kagak salah apa lo berdua nawarin gue.
Hah? Kan gue baru aja nyumbang di rumah yatim piatu yang di ujung kampung kita nih.
Masa sekarang gue udah mau ngutang lagi.
Jangan begitu dong, bikin malu gue.
Ye, kita mana tahu, Bu Haji.
Makanya lo mesti tahu.
Harus lo up to date tuh berita berita yang penting.
Emangnya di mana Bu Haji nyumbangnya?
Itu panti asuhan yang di depan ujung kampung kita itu.
Yang ngerawatin anak yatim piatu.
Eh, si Sulam ikut-ikutan nyumbang. Mending duit.
Cuma nasi kotak.
Keluarganya si Sulam tuh kagak mau kalah.
Kagak mau kalah bagaimana, Bu Haji?
Ya ikut ikutan nyumbang.
Kalau gue sih nyumbangnya duit.
Tapi kalau dia nasi kotak doang.
Emang dasar si Sulam.
Ngaku aja orang kaya.
Umi gak boleh gibah gitu dong.
Gua nggak iba.
Kan lu lihat sendiri.
Nah, sekarang terbukti.
Iya deh, Bu Haji.
Kita sama-sama tahu aja.
Kalau gue tetap diada di atas sulam.
Umi, Umi gak boleh kayak gitu, Umi.
Oh iya, pengajiannya apa jadi ntar malam dimajuin apa kayak biasanya? Ah.
Malam ini tetap ada pengajiannya kok.
Kebetulan besok saya ada keperluan.
Kita sudah tahu.
Akibat dari bergibah dan bergosip.
Bahwa pahala orang yang bergibah.
Itu akan mengalir kepada orang yang digibah.
Tapi banyak juga orang yang sudah tahu akibat dari bergibah.
Tapi mereka malah tidak mempedulikannya.
Mereka lebih memikirkan kesenangannya sendiri.
Terus jadinya bagaimana tuh, Bu Ustazah?
Disedot terus dong pahala itu orang ke orang yang dikena gibah.
Orang yang sudah tahu akibat dari bergibah.
Tapi mereka tidak mempedulikannya.
Itu akan merugikan dirinya sendiri.
Karena sampai akhirat pun.
Mereka tidak akan membawa sedikit pun pahala.
Yang bener aja, Mi.
Masa Rumana berani nelanjangi Umi depan ibu-ibu pengajian?
Iya, anak kita tuh bener-bener kebangetan, keliwatan.
Masa dia sinir-sinir.
Depan ibu-ibu sekampung.
Aduh, ini malunya malunya Umi.
Bukan main deh.
Ya, Rum kan cuma ngelakuin apa yang seharusnya Rum lakuin, Umi.
Ya karena Umi itu orang tua Rum.
Makanya Rum harus peringatin duluan.
Sebelum Rum itu peringatin orang lain, Umi.
Kalau enggak, nanti Rum bisa diancam lagi.
Sama surat Asy-Syaff ayat 2 dan
3. Nih yang bunyinya.
Wahai kau orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan?
Sangatlah dibenci Allah kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan.
Emangnya Umi sama Abah tega lihat Rum dimurka sama Allah?
Rum peringatin semua orang untuk gak bergosip, bergibah, ngomongin orang.
Tapi orang tua Rum sendiri malah jadi tukang.
Gosip.
Tuh kalau anak ngomong.
Sekolahin jauh-jauh sampai Kairo.
Kalau nasihatnya kagak didengar.
tidak ada yang bisa menggambarkan

tidak ada yang bisa menggambarkan
Rum, asal lo tahu ya.
Encing lu juga di sini nggak dianggap sama orang tua lu.
Tapi Encing kan manusia, bisa aja berbuat.

Ikut. Jalan, keluar.
Ini abang lu, Mut.
Wah, emang dikirain tawanan apa itu anak kita?
Bagaimana nih anak kita bisa dibunuh nih?
Mau dibagi sama siapa kalau sampai dia meninggal?
Cepetan kita urusin dia nih.
Keliwatan tuh emang adek lu sarap.
Gak ada otaknya.
Rum, gak apa-apa, Rum.
Mau ngapa-ngapain siapa?
Gue gak sayang apa keponakan gue sendiri.
Pengen ngerujak.
Juga.
Sumpah.
Makanya. Ya Allah. Gue bikin bumbu. Mau ngerujak aja gaya lo, Masya Allah deh.
Cing, ini kalau ada jambu airnya tambah enak loh.
Mangga aja dulu, jambunya nyusul. Oke, Pre?
Tapi Incing bikin sambelnya yang pedes.
Supaya enak, Cing.